Langsung langkah nyata mereka yang sempat meyakini paham radikal kemudian berhasil menjadi orang yang bisa berdamai, orang yang bisa justru peduli dengan sekitarnya.
Deradikalisasi terjadi di sana.
Tapi kalau kita melihat konteks akhir-akhir ini juga masih terus terjadi begitu ya.
Aksi-aksi bahkan warga negara Indonesia sampai nekat melakukan aksi terorismenya di luar negeri.
Di Marawi juga satu ditangkap.
Dan sekarang pemerintahan.
Indonesia berusaha untuk memulangkannya.
Tapi catatan dari Anda yang pernah di BNPT, Pak Ansyad, melihat Tenggulun, Selokuro.
Kasus Tenggulun ini salah satu contoh.
Bahwa menangani paham radikal ini perlu dengan cara-cara persuasif.
Ya, itu sudah dilakukan dengan baik.
Ini salah satu contoh sukses ya.
Ya, salah satu contoh.
Tapi bukan saja ini.
Di Medan juga ada itu Ustaz Hoirul Ghazali.
Ya, mirip juga.
Tapi harus diingat.
Istilahnya ya, no single one king.
Ya, tidak ada satu cara yang Yang cocok untuk semua kelompok. Untuk menuntaskan semua.
Tergantung kasusnya dan situasi setempat.
Yang paling substansial saja.
Itu tergantung pada tingkat militansi daripada satu orang atau kelompok tertentu.
Ada yang memang tingkatnya itu dia ideolog.
Kalau yang ideologi ini ya namanya pikiran.
Merubah pikiran orang itu tidak mudah.
Kita tidak bisa bermimpi merubah orang yang berideologi radikal.
Itu.
Kemudian dia akan melepas cara berpikirnya seperti itu.
Yang paling maksimal bisa kita dapatkan di situ adalah.
Orang itu ada berapa alternatif.
Orang itu masih tetap dalam jaringannya.
Tetapi sudah tidak setuju dengan aksi kekerasan.
Nah, ini sudah bagus.
Masih dia tak bergabung.
Contoh si siapa?
Masih juga Kas Tenggulun ini.
Dia itu kalau dibilang tidak radikal lagi.
Tidak khilafah negara Islam, marah dia.
Oh, saya tetap.
Tapi sudah tidak setuju dengan aksi bom-bom segala macam itu.
Karena itu tidak benar.
Dan kalau berjihad di Indonesia sudah nggak benar.
Itu sudah bagus.
Yang paling bagus kita bisa harapkan adalah.
Meninggalkan sama sekali jaringannya.
Dan tidak lagi melakukan itu.
Meninggalkan paham itu juga begitu ya?
Maksudnya meninggalkan paham itu juga.
Tapi itu ya ideal.
Jarang kali bisa kita dapat.
Tapi pernah Anda temui tidak satu misalnya?
Banyak sekali bukti secara internasional itu.
Maupun di Indonesia.
Yang terkenal pusat pembinaan mantan teroris itu ya Saudi Arabia.
Yang dengan Nayef Center itu.
Di sana ada namanya care center itu.
Itu sangat profesional.
Itu lebih dari fasilitas satu universitas di kita itu.
Sana bekerja para psikolog, ahli agama.
Segala macam disiplin ilmu.
Dengan dana yang luar biasa.
Mereka setelah keluar.
Itu juga masih tidak dilepas.
Diberikan bantuan ekonomi.
Difasilitasi pendidikan anaknya.
Saya pernah tanya ya diri ya.
Kenapa kok seperti dimanjakan?
Oh, kalau tidak begitu.
Dia pulang di rumah.
Depan pintu dia sudah menunggu jaringan lamanya.
Untuk direkrut lagi.
Jadi kita harus berkompetisi di situ.
Itu Saudi Arabia.
Banyak juga di situ ya bad newsnya.
Dari sekian orang-orang yang sudah dibina keluar.
Dan difasilitasi.
Banyak di antara mereka kemudian jadi komandan-komandan baru.
Taliban di Afghanistan.
Atau di Yaman.
Jadi tidak apa namanya gagal juga berarti.
Ada jaminan.
Karena ini masalah pikiran ini.
Ini masalah biaya.
Sudah ditangkap pertama.
Akhirnya dengan persuasi.
Didekati di situ.
Apa sebetulnya dia maunya?
Pendidikannya bidang ini.
Kalau saya difasilitasi.
Untuk saya beternak ini, ini, ini, ini.
Ternyata di fasilitas begitu.
Ternaknya nggak ada.
Dia sudah melatih di Aceh.
Tapi sekali lagi.
Ini kasus Tenggulu nih bagus.
Nah, mari kita pertahankan ini.
Supaya bisa terus ya.
Tapi dengan catatan tadi itu.
Kita masih harus bekerja keras.
Untuk melakukan itu.
Tidak mudah memang.
Bang Muradi, catatan Anda.
Sejauh apa peran pemerintah ini?
Kemudian mungkin melalui BNPT-nya begitu ya.
Cukup efektif menjalankan.
dan di radikalisasi
Dijawab secara lengkap.
Ada juga yang kemudian mengulas.
Menyebut dari berbagai sumber.
Begitu saya merangkumnya.
Bahwa ternyata kadang-kadang juga.
Deradikalisasi ini.
Sebuah program yang diikuti.
Oleh mereka yang sempat tertangkap.
Mungkin mereka bukan pentolan begitu ya.
Bukan pimpinan di sana.
Tapi baru ikut ikutan.
Mereka ditangkap dengan hukuman ringan begitu.
Program deradikalisasi.
Menjadi sarana bagi mereka.
Untuk mendapatkan pengampunan.
Itu bisa dimanfaatkan juga.
mirip mirip mungkin seperti yang diceritakan
Oleh Pak Ansyad tadi?
BNPT itu kan baru 2010.
Sementara kejadian bom Bali 2000.
Jadi ada 8 tahun.
Jadi kalau kita mengukur.
Katakan kita BNPT-nya lah ya.
Sebagai leading sector.
Untuk deradikalisasi.
Memang baru 7 tahun.
Dan itu saya kira.
Untuk waktu yang terlalu singkat.
untuk bisa menilai
Beberapa kasus yang memang.
Harus menjadi beban.
Tugas dari BNPT.
Memang itu tidak terlalu bisa.
Diakselerasi dengan baik.
Saya termasuk yang tidak menyetujui.
Banyak dari ex ex.
Menjadi pembantu di BNPT.
Banyak hal kemarahan.
Jadi kalau memungkinkan.
BNPT bisa membangun.
Model kayak Tenggulun.
Atau bahasa-bahasa yang lain.
Karena di luar itu sebenarnya.
Mungkin 2, 3, 4 tahun terakhir lah.
Sejak 2014 ke sini itu kan.
Yang rumit adalah gerakan-gerakan.
Radikalisme itu kan basisnya.
Tidak sama seperti.
sepuluh tahun yang lalu
Di mana basis pesantren.
Berada dalam ruang lingkup yang eksklusif.
Orang tidak suka misalnya.
Katakanlah terhadap X begitu.
Itu difasilitasi oleh banyak.
Lembaga yang kemudian.
Belum bisa kita.
Kecuali HTI tadi.
nah undang undang ormas ini kan
Buat pemerintah kemudian.
Langkah-langkah yang BNPT lakukan.
Seperti melempar garam di lautan.
Yang selama ini mungkin.
Dalam bahasa yang paling.
Tidak ada artinya.
Yang dia garap itu adalah.
tapi yang kemudian
Luas cakupan radikalismenya.
Yang paling menakutkan.
Nggak mau lagi.
Ikut upacara bendera.
Atau tidak mau.
Basis radikal yang paling.
Menurut saya itu paling radikal.
Kemudian kita juga.
Ataupun lembaga pendidikan.
Atau lembaga agama.
Tidak dalam posisi.
Ini yang saya kira.
Itu yang pertama.
Ini menyangkut soal persepsi publik.
Azad juga bicara soal.
Bahwa publik merasa bahwa.
Radikalisme ini adalah hal yang.
Saya sih memahami.
Hanya perlu ketika digeser ke.
Ke yang lebih apa?
Lebih strategis.
Sama seperti kita bicara soal.
Dalam level yang berbeda.
Masuk di situ.
Menjadi bagian dari.
Tata kelola tadi.
Kondisi yang ada sekarang.
Jauh lebih rumit.
Apa yang pernah terjadi.
10 tahun yang lalu.
Jaringan jaringan terbentuk saat.
Mungkin Bom Bali 2.
Sudah lagi tidak terlalu ideologis.
Dibanding generasi pertama.
Jadi mereka punya pandangan yang mungkin juga.
Bukan cuma sekedar ideologi.
Membangun satu ideologi.
Tapi juga ada misalnya ada.
Ada kemudian juga perasaan.
Dia pupuk betul.
Karena misalnya keluarganya.
Menjadi bagian dari.
Korban dari langkah-langkah.
Polisi yang dianggap.
Warga negara Indonesia.
Untuk melakukan aksi aksi.
Terorisme di negara lain.
Nah, ini kita akan ulas lebih lanjut setelah jeda berikut, tetaplah di CNN Indonesia.
Berulang kali saya lontarkan pertanyaan tentang apa yang sebenarnya menjadi akar masalah radikalisme yang terus terjadi.
Ada contoh di Tenggulun tadi memang berhasil kemudian menjadi pusat deradikalisasi justru.
Pak Ansyad, catatan Anda selama menjadi BNPT, apa sih sebenarnya yang paling menjadi akar masalah sehingga tadi saya terus berulang bertanya kenapa ada deradikalisasi programnya?
Tetapi kemudian ternyata masih banyak juga bertumbuhan, bermunculan orang-orang.
Yang mungkin sekarang lebih rumit lagi begitu ya, karena tidak eksklusif lagi tapi terbuka begitu.
Apa Pak akar masalahnya?
Selama radikalisme, paham radikalisme yang berkembang, kita akan terus berhadapan dengan terorisme.
Nah, karena terorisme itu anak kandung dari radikalisme.
Nah, sekarang radikalisme itu apa sih?
Nah, ini banyak orang bicara radikalisme, tapi sebetulnya apa radikalisme?
Dudukan dulu.
Yang konkret gitu.
Kita pegang, kemudian upaya apa, programnya apa untuk menangani itu.
Itu harus gitu.
Tidak bisa ayo deradikalisasi, apa yang mau dilakukan konkret.
Nah, radikalisme ini ya sekarang ini yang aktual ya, radikalisme yang mengatasnamakan agama.
Menurut para ulama itu seperti di Riyadh dan ulama kita di sini itu mengakui radikalisme itu substansinya dua.
Dari aspek agama.
Yang pertama, faham takfiri, mengkafir-kafirkan orang atau kelompok.
Yang kedua, paham jihad yang ekstrim. Karena dia kafir, jihad, bunuh.
Nah, ini yang harus kita pahami betul.
Nah, pengalaman kita dari 1.000 teroris lebih yang ditangkap, ketika diinterogasi, kenapa kamu bunuh sana, kenapa kamu ngebom sana?
Jawabnya seperti kur itu.
Iya, karena dia kafir.
Jadi dua pengertian ini yang harus betul-betul dipahami dan inilah yang harus jadi target utama dalam deradikalisasi itu.
Nah, sekarang kita lihat di lapangan.
Sebetulnya para pelaku bom bunuh diri atau pelaku pembunuhan yang lain itu.
Dalam pengalaman saya.
Saya sampai pada kesimpulan mereka ini sebetulnya korban.
Korban penyesatan pikiran.
Nah, di situ terima kasih sekali pertanyaannya, itulah jawabnya.
Persoalannya siapa yang menyesatkan?
Di situ intinya daripada deradikalisasi dan upaya-upaya counter terorisme yang lain.
Nah, mereka kan tersesat, ya udah bunuh sana, kamu nanti.
Habis bom bunuh diri kamu langsung masuk surga.
Siapa ini yang mencokoki yang begini?
Ini rame kita dengar.
Dia ada berdakwah di sana, di tempat ibadah, di kampus, di jalan, bahkan teriak-teriak.
Oh, itu kafir.
Pemerintah itu kafir.
Pejabat ini kafir.
Nah, itu jadi ciri paling utama daripada radikalisme itu terorisme.
Kalau Anda sudah dengar itu kafir, kafir, kafir.
Satu digit lagi udah teroris itu.
Itu yang masalah.
Masalah itu sering didengar di masyarakat umum ya.
Bahkan terbuka bahkan.
Sejak akhir 2016 terbuka pakai toa di jalan-jalan itu.
Presiden kafir, kutil, babi, anjing, segala macam.
Inilah paham radikal ini yang harus kita hilangkan.
Jadi jangan kita hanya melihat yang di Tenggulun itu.
Mereka itu korban.
Tapi tokoh-tokoh ini yang menyebar-nyebarkan ini.
Ini selama ini orang-orang ini belum terjangkau oleh tindakan hukum.
Sekarang belum terjangkau.
Apa masalahnya menurut Anda? Sebelum saya nanti ke Pak Bang.
Belum ada ketentuan hukum kita.
Itulah yang kita appeal itu.
Tolonglah ini supaya ada di dalam hukum.
Hukum yang memberikan kewenangan kepada aparat.
Untuk menindak ini orang-orang yang apa istilahnya nih para penjajah.
Penjual-penjual kafir jihad ini.
Ini yang harus ditindak.
Kalau tidak, kasihan anak bangsa makin banyak korban.
Anda bayangkan kalau seorang yang nganggur.
Cari kerjaan susah.
Makan besok belum tentu.
Tiba-tiba ada orang datang.
Tawarin mau masuk surga.
Di Solo tahun 2011, 2012.
Banyak sekali ketika penangkapan sampai 2000.
Ya, Nurdin Top segala macam.
Itu yang ditangkapin itu.
Itu semuanya pakai tato itu.
Telah ditanya kenapa di situ.
Ya dia kalau ditanya.
Kan mereka ngaku ustadz.
Sudah banyak sekali dosa saya melakukan ini.
Oh, tidak ada jalan.
Gamelan Itu yang
Dimasukin ya.
Jadi siapa ini penjajah apa?
Para penjual-penjual ide ini.
Makanya saya setuju dengan Pak JK pernah menyatakan.
Karena ada orang yang menjual surga itu terlalu murah.
Ini para penjual surga yang.
Terlalu murah ini.
Ini tidak terjangkau.
Karena aturan perundangannya belum ada ya.
Dengan gerakan gerakan politik merebut kekuasaan.
Karena kita ingin.
Tujuan radikalisme ini apa?
Katanya agama, padahal politik.
Yang sempat disinggung tadi juga oleh Bang Murad.
Ini kan kalau tidak salah.
Juga sempat menjadi muncul ya.
Sedang dibahas begitu.
Tapi sempat memang ada.
Kemudian pertentangan dari sisi HAM misalnya.
Katakanlah tadi ada ideolog tangkap.
padahal belum melakukan aksi
Kan perdebatan di situ.
Belum melakukan aksi ditangkap.
Apa jaminannya tidak disalahgunakan peraturan itu kan?
Di hulu itu.
Sekarang undang-undang ormas.
Yang dulu kemudian nggak menjangkau yang ideologi kanan tadi.
Kalau di undang lama kan hanya undang-undang.
Ya, anti Pancasila lah ya misalnya begitu ya.
Dan ini yang kemudian diproses secara kelembagaan dulu.
Begitu kelembagaan kemudian bermasalah.
Mereka bisa dibekukan, bahkan dibubarkan.
Itu pertama hulu.
Kemudian RUU anti teror.
Yang sekarang kita bahas belum selesai itu.
Itu memberikan kewenangan kepolisian.
Itu dari preemptif sampai represif.
Katakanlah misalnya kalau dulu hari ini.
sekarang sebelum undang undang dipakai
Masih Undang 15 2003.
Menyebut nama Tuhan dan segala macam.
Karena instrumennya nggak ada.
Instrumen hukumnya tidak ada.
Kecuali diskresi kepolisian.
Memang dilakukan. Dan itu.
Itu kecil kemungkinan.
Nah, tapi kalau sudah dipakai.
Maka kemudian boleh ada proses politik.
Maksudnya belum ada tindak pidananya.
Nah, sekarang begitu bicara soal.
Bicara teriak soal.
Mengkampanyekan ideologi anti Pancasila.
Mengancam orang segala macam.
Polisi sudah bisa melakukan preemptif.
Preventif dan.
ini sudah diketok palu belum ya
Ini Desember.
Kalau jadi Desember kan ini bisa beres.
Nah, itu udah masuk ke hilir kan.
Nah, bicara rehabilitasi.
Itu di dalam juga.
Dibahas juga.
Sampai hari ini misalnya.
Perdebatan soal di mana.
Bayangan saya selain tadi.
Kebijakan soal anti teror.
Kemudian juga koordinasi dan sebagainya.
Ada yang ditekankan sebenarnya.
Gak mungkin Densus 88.
Ataupun misalnya katakan Polri.
Itu melakukan rehabilitasi secara efektif.
Karena ada pekerjaan yang lain yang dikerjakan.
Nah, BNPT ini mungkin juga bisa.
Bisa kemudian secara hilirnya.
Bisa dikerjakan tadi.
Nah, ini yang.
Maksudnya deradikalisasi itu.
Ketika sudah dihilir ya.
Mereka yang pernah ditangkap dan lain sebagainya.
Dan itu yang saya kira menjadi.
Menjadi pekerjaan rumah BNPT.
Selama 7 tahun terakhir ini.
Saya sih belum lihat betul.
Yang hanya ada sekarang dalam bahasa saya sederhana.
Bikin buku dan sebagainya.
itu yang anda lihat tujuh tahun ini
Baru hari ini.
Walaupun memang kasus di Trenggulun.
Kemudian tadi Pak Asep bicara soal.
Sementara dari data BNPB ini 2,7.
Itu yang di luar.
Belum yang ditangkap.
Diproses segala macam mungkin lebih dari 3 juta lebih.
Nah, artinya maksud saya.
Level ini yang saya kira.
Nah, di tengah antara hulu hilir ada namanya UKP Pancasila.
Ini nggak bisa kerja kalau ormasnya.
Itu di undang-undang ormasnya belum clear.
Jadi ini memang grand design ya dari pemerintah ya?
Kalau tidak, Mas, nggak bisa.
Pancasila kemudian di kampus atau di sekolah.
Bicara pentingnya ideologi Pancasila.
Ormasnya nggak beres.
Karena dia yang mengampanyekan lain-lain tadi.
Nah, begitu mereka radikal bergeser menjadi teror.
Ini tugasnya dari Densus dan teman-teman di BNPT.
Jadi saya menemukan benang merahnya di malam hari ini.
Apa yang terjadi beberapa waktu terakhir itu ya.
Soal munculnya undang undang ormas.
Munculnya lahirnya UKP.
Pancasila dan lain sebagainya.
Dari tiga dari hulu hilir ini saya kira pemerintah sudah menyelesaikan satu dan dua.
Nah, yang saya kira nunggu undang-undang anti teror.
Supaya ini menjadi lebih baik.
Dengan cara itu polisi menangkap orang yang kemudian tadi.
Yang mengkampanyekan tiba-tiba mengkafirkan orang.
Tiba-tiba kemudian mengkampanyekan membawa bendera yang aneh-aneh.
Tanpa penegak hukumnya di situ tidak perlu ragu bahwa belum ada tindak pidananya ya.
Ya kan bisa didalami kalau nanti undang-undang anti teror ini jadi.
Karena itu memberikan kewenangan 21 hari kemudian tambah.
Ini ranah yang tepat, Pak ya?
pangkah yang tepat ya
Jadi secara hukum itu kan.
Ya tentu dalam bahasa hukumnya nanti.
Itu yang saya kira seperti yang digunakan secara global itu sudah ada.
Itu yang disebut dengan hate speech.
Nah, itu memang harus pidana itu.
Kalau semua negara itu pidana, kita tidak, sama saja dengan kita menyiapkan penampungan bagi teroris di situ.
Membuka keran besar besar begitu ya.
Lihat aja contoh sudah ada itu.
Dia orang Malaysia.
Kok tidak di Malaysia tapi di sini?
Karena di sana ya begitu begitu langsung ditangkap.
Ada undang-undang tersendiri ya.
Di sini boro-boro ditangkap, tiap desa disodorin kawin malah.
Jadi itu masalah ya.
Itu masalah betul soal hukum kita.
Karena apa pun nanti kita akan bersandar kepada hukum ketentuan hukum kita.
Apa pun nanti UKP 4 sudah bekerja ya.
Ya kalau di sininya ini yang bersinggungan langsung tidak ada tindakan, ya percuma.
Ini RUU terorisme tadi ya? Iya.
Menangani terorisme radikalisme ini.
Itu tidak bisa dipisahkan.
Antara pendekatan penindakan kekerasan dengan lembut.
Deradikalisasi itu dua sisi mata uang itu.
Itu deradikalisasi adalah nonsens.
Tanpa ada penindakan.
Kalau dia tahu bahwa ya saya berkoar-koar aja kafir-kafirkan orang ini.
Emang bisa dideradikalisasi kalau begitu kan nggak bisa.
Ya percuma kan dia nggak takut.
Banyak kiai itu yang sudah teriak-teriak di apa appeal.
Ada pernah di daerah mana itu ada kiai itu yang.
Tanpa ada enforcement dari pemerintah.
Nggak akan ditiru.
Karena kalau soal paham ini.
Ini kan bukan masalah sekarang.
Sudah ratusan tahun, bahkan ribuan tahun.
Para ulama sudah berdebat tentang itu.
Tapi kan jalan sendiri-sendiri aja.
Dengan pemahaman masing-masing.
Jadi kalau lagi intinya itu.
Pahamnya itu yang substansial.
Itu harus kita jelaskan betul.
Seperti misalnya mengkafirkan orang.
Memang menurut para ulama itu.
Ya, dalam Al-Quran itu banyak ayatnya.
Tapi persoalan di situ yang perlu dipahami.
Siapa yang punya otoritas melabeli seseorang atau kelompok sebagai kafir?
Mengapa menjadi penilai ya?
Ternyata itu harus kesepakatan.
Atau apa disebut istilah agama itu.
Ya hasil musyawarah lah.
Kesepakatan dari semua ijma ya.
Kesepakatan dari ulama-ulama kredibel.
Dari semua aliran.
Semua aliran itu.
Karena kalau satu aliran sama aja bilang.
Salah satu contoh ya.
pada november dua ribu empat belas
Sedunia kumpul di Maroko.
Menghasilkan satu kesepakatan.
Itu membuat open letter ke Abu Bakar Baghdadi.
Bahwa Anda salah yang Anda sebut.
Yang dengan kafir-kafir itu tidak begitu.
Yang Anda sebut dengan khilafah itu tidak benar.
Kesepakatan semua ulama itu.
tidak ada penindakan
Itu dua ulama teriak pakai toa di jalan.
Ini tanpa ada penindakan di kita.
Dan kita sudah lihat.
Kalau kita lepas begitu saja.
Orang sebenarnya kafir, kafir.
Maka tak heran muncul orang per orang.
Individu yang kemudian terradikalisasi dengan dirinya sendiri begitu ya.
Tanpa harus ada jaringan yang mungkin seperti bom Bali.
Saya kira menjadi orang merasa.
Menjadi pelaku teror.
Dengan kesadaran yang sifatnya kemudian tidak terstruktur.
Seperti misalnya penyerangan polisi di Tangerang.
waktu itu cikokol penusukan dan lain sebagainya
Itu menjadi masif.
Dan publik menjadi mafhum.
Kalau dulu menyerang aparat keamanan kan menjadi sesuatu yang luar biasa.
Katakanlah saya nyebut misalnya dari 2002 sampai 2012, 2014 lah.
Tapi sekarang begitu pas 2016.
Menyerang polisi, menyerang aparat itu.
Satu bentuk yang kebanggaan.
Dibela oleh publik.
Mengobrak.
Mau bergadik dan sebagainya.
Kementerian Dalam Negeri.
Buat saya sebenarnya memang pada akhirnya.
Ini satu rangkaian yang harus ditata betul.
Jadi katakanlah misalnya gini.
Ada dalam secara teori counter terorisme kan ada tiga tuh.
Pertama misalnya katakan selain dera yang terakhir ya.
Itu juga ada misalnya soal disengagement.
Yang sampai hari ini kemudian.
Ini peran-peran ulama tadi.
Ulama yang kemudian.
Secara kalau di beberapa negara yang.
Yang sudah rapi ya.
Kita nggak tahu baru mualaf 2-3 tahun yang lalu.
Misalnya tiba-tiba menjadi narasumber keagamaan.
Dan mengkafir-kafirkan ulama yang kita hormati.
Itu kan ini menjadi satu kenapa?
Karena ternyata publik itu melihat bahwa.
Memahami konteks agama.
Itu dengan mudah, dengan bahasa yang sederhana.
Nah, kita sering kali kemudian.
Ya saya dan Pak Arsad.
Melihat ulama yang lama.
Ulama-ulama ini kan sering kali kemudian.
Agak susah dengan pembahasan yang.
Tapi ini supaya dipahami masyarakat.
Melihat juga agar yakin.
Bahwa ini bukan kemudian tujuannya.
Yang sering mereka katakan kriminalisasi ulama.
Bukan sama sekali.
Karena itu di semua negara.
Atau ada istilah lain.
Nah, mendorong orang untuk.
Berbuat melakukan satu kejahatan.
Itu harus dihukum.
Ya ini kan itu.
Masuk di situ.
Tapi ya saya ingin sebetulnya.
Menekankan yang seperti Pak Muradi tadi.
Pemerintah itu sudah punya grand design.
Karena ini masalah ideologi.
Sudah ada UKP 4P itu ya.
Memang kuncinya Pancasila itu.
Selama Pancasila itu bisa kita tegakkan.
Tidak ada jalan.
Sekarang jadi undang-undang.
Ormas yang anti Pancasila.
Tapi kedua ini.
Itu tidak akan bergigi.
Kalau tidak ada.
Yang namanya undang-undang terorisme ini ya.
Ada komitmen dari semua pihak.
Seperti saya lihat.
Dikti itu ya.
Yang secara tegas.
Jadi rektor yang tidak bisa mengatasi radikalisme di kampus.
Ini penting sekali.
Walaupun mengawasinya akan nanti seperti apa.
Juga butuh konsep lagi begitu ya.
Dari penelitian ya.
Kita harus mulai dari mana ini deradikalisasi.
Kita mulai dengan.
Di mana sih simpul-simpul?
Paham radikal disebarkan.
Sudah jelas itu.
Di lembaga pendidikan.
Termasuk sekolah keagamaan.
Tapi tidak semua.
Dan di penjara sudah tentu.
Kalau ini sudah jelas.
Ya, di penjara ini juga tadi sebenarnya saya tanyakan.
Sebagai penutup sekaligus, Pak.
Pengelolaan orang-orang mereka yang pernah ditangkap.
Yang awalnya kriminal biasa.
Kemudian atau yang hanya melakukan.
Perannya kecil lah dalam sebuah aksi teror begitu.
Tapi kemudian setelah keluar penjara kok malah.
Menjadi-jadi begitu ya.
Mungkin contoh nama Bahru Naim misalnya.
Itu ada yang balance.
Ada 5 orang.
Keluar dari penjara Bali.
Sudah merencanakan melakukan aksi Bali 3 bahkan.
Yang kemudian ditembak lima-limanya itu mati.
Dua orang itu bukan teroris.
Dia jadi narapidana.
Dia di dalam satu sel.
Sama Imam Samudra CS.
Keluar jadi teroris.
Berarti ini kan ada bahaya juga begitu ya.
pak mbak murad
Catatan terakhir Anda singkat saja, Bang Burhan.
Sebelum kita tutup.
Ya, saya kira di undang-undang nanti anti teror yang jadi.
Saya kira perlu juga misalnya.
Penegasan di PP nanti.
Atau di Perpres atau PP lah.
Untuk mengimplementasikan undang-undang anti teror adalah.
Pembuatan apa namanya.
Rumah tahanan khusus untuk.
ini yang sampai hari ini mungkin dua ribu sepuluh
Saya ingat sekali Pak Arsyad.
Sempat lontarkan berulang kali di media.
Dan itu senyap ketika.
Karena berkaitan dengan ancaman.
Sekarang saya kira dengan hampir 2 juta lebih.
Tiga juta lebih.
Saya kira penting untuk kemudian membangun.
Detention yang memang sifatnya lebih khusus.
Jadi tidak hanya satu.
Karena masalahnya ini kan bicara ideologi.
Takutnya menularkannya gampang begitu ya.
Kalau di penjara lebih mudah.
Tadi Pak Asad bilang.
Di ideologi tadi pertama di penjara.
Kedua di sekolah dan universitas.
Yang ketiga di media.
Nah, yang sekarang itu yang kemudian menjadi.
Menjadi hate speech.
Mengcover itu di media.
Masuk media sosial.
Oke, ini semoga menjadi catatan kita.
Sekali lagi memang kita bicara.
Dan kita mungkin akan mendorong terus.
Grand design yang dilakukan oleh pemerintah.
Demi bangsa ini juga.
Terima kasih Bang Muradi.
Terima kasih Pak Ansyad Mbai.
Ini. Bang Muradi terima kasih.
Dan fokus CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali setelah jeda berikut ini.